Sempet dimakan sama Andin. Atau Om mau ngomong sama Andin biar Mirna panggilin? Oh, enggak usah, enggak usah. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa Al sampai seperti ini?
Udah anterin saya ke.
Undangan nikah tadi.
Kenapa tadi Mas Randy bilangnya
Terus udah gitu.
CEO perusahaan.
Kalau bilang nama aslinya.
Terus pekerjaan Kiki.
Asisten rumah tangga.
Dia mutusin saya karena.
Terlalu sibuk sama kerjaan saya.
Jadi gak ada waktu buat dia.
Saya nggak mau kelihatan kalau saya itu.
Nggak punya pasangan di depan mantan saya.
Ternyata bukan Kiki aja yang halu kalau jomblo.
Ternyata Mas Randy juga.
Ya wes kalau gitu, Mas.
Terima kasih banyak ya.
Sama Mas Randy.
Hari yang gak akan.
Ini hari yang.
Kenangan yang paling indah gitu.
Baju baru sama sepatunya gimana, Mas?
Kalau kamu suka, buat kamu aja.
Wah.
kiki masuk kedalam dulu ya mas ya
Juta.
Lumayan juga ya harganya.
Ternyata Kiki nggak nyangka kalau Mas Randy itu jomblo juga.
Pas banget dong sama Kiki jomblo.
Atau memang kami berdua itu ditakdirkan bertemu, terus berjodoh.
Wah, ya ampun, so sweet banget.
Amin ya Allah, amin, amin, amin, amin. Semoga aja kalau kita emang berjodoh.
Aduh, cantik sekali.
Why you so beautiful? Keren sekali.
Kalau kata orang Prancis, très.
Resik, resik maksudnya resik.
Yang kalau lagi dandan gini emang resik kan, Mbak?
Bajunya baru, sepatunya baru.
Warna coklat, Mbak.
Mbak, ini tuh ya, Bu, tadi tuh sepatu, terus baju, terus ini nih, apa ini make upan ini.
Semuanya berkat Mas Randy. Ini Mas Randy yang beliin, Bu. Mas Randy yang bawa ke salon. Wow, how

Kiki cantik kayak princess.
Makasih sayangku.
Rendang bikinan kamu emang juara banget. Aduh.
Aku sampai kekenyangan begini nambah terus. Harusnya kan aku stop makan malam.
Kamu harusnya kan diet karena udah gendutan.
Terima kasih loh.
Ya udah gak apa-apa sekali-sekali. Nanti besok-besok aku nggak bikin lagi.
Thank you ya, kamu udah seneng masakan aku loh.
Kira-kira rendang yang aku kirim buat Andin udah sampai belum ya? Udah dimakan belum sama dia kira-kira?
Oh iya, aku belum nanya tuh. Aku telepon deh.
Apa udah tidur?
Masih jam segini, coba aku telepon rumah deh.
Eh, Om Surya, selamat malam, Om. Ada apa, Om?
Saya mau tanya, tadi saya kirim rendang, udah sampai belum?
Iya Om, udah sampai kok.
Tapi diamanin dulu rendangnya sama Pak Bos.
Karena takut ada racunnya, Om.
Astagfirullahaladzim. Jadi Al berpikir bahwa rendang yang saya kirim ada racunnya.
Kira-kira gitulah, Om. Jadi.
Belum sempet dimakan sama Andin. Eh, atau Om mau ngomong sama Andin biar Mirna panggilin?
Oh, enggak usah, enggak usah. Terima kasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sama-sama, Om. Waalaikumsalam.
Kenapa Al sampai seperti ini?
Jadi 8 tahun yang lalu.
Saya sempat menjebloskan seseorang ke dalam penjara.
Sekarang orang itu udah bebas, Pak.
Dia sangat dendam dengan saya.
Apa musuhnya itu sangat berbahaya?
Sampai-sampai Al bersikap seperti ini.
Kok malah diem sih? Gimana tadi? Tadi di
Kasih tahu rendangnya udah nyampe.
Tapi lagi diamankan sama Al karena Al takut di dalam rendang itu ada racunnya.
Ya Allah, kenapa Al sampai segitunya sih?
Itu mama sendiri loh yang masak rendangnya. Masa iya mama mau ngeracunin Andin?
Iya, Papa tahu, tapi.
Kita nggak tahu alasannya apa, tapi yang pasti.
Dengan sikap Al seperti ini.
Dengan cara Al melindungi Andin.
Bahwa Al mencintai Andin.
Boleh dengar nggak, Mas, kata-kata itu?
Yang kamu ucapin ke aku.
Setelah aku minum racun.
Saya udah lupa.
Masa sih, Mas?
Kamu gak usah pura-pura lupa, Mas.
Empat kata itu loh, Mas. Empat kata ajaib.
Gak usah.
Gak.
Gak usah senyum-senyum.
Mas, bukan yang itu.
Eh, tau gak, malam ini biar Rena tidur sama mama ya.
Karena Andin kan baru pulih.
Jadi supaya tidur nyenyak dan lebih paripurna nanti.
Tapi aku udah gak apa-apa sih, Ma.
Udah baik baik aja.
Tapi gak ada salahnya kan?
Jadi kamu istirahat cukup.
Supaya lebih fit.
Dan lebih cinta sama Andin.